Calon haji yang positif COVID-19 berasal dari Surabaya, Tuban, Tulungagung, Pacitan, dan Situbondo.
Calon haji berhasil sembuh dan dinyatakan negatif.
Keempatnya pun bisa berangkat di kloter selanjutnya.
Namun 4 yang terakhir, yakni calon haji asal Situbondo, masih harus menjalani isolasi.
Sekretaris Panitia Penyelenggara Ibadah Haji PPIH Embarkasi Surabaya Abdul Haris.
Mengimbau agar calon haji di sisa kloter membatasi interaksi dan menghindari kerumunan.
Terlebih saat ini mereka sudah memasuki fase akhir keberangkatan.
Jika masih belum negatif sampai kloter terakhir, dipastikan gagal berangkat.
PPIH tetap berusaha memberikan kuota kursi di kloter akhir.
Namun dengan catatan, calon haji telah dinyatakan negatif COVID sebelum kloter terakhir atau kloter 28 berangkat.
Sesuai SOP, calon haji yang positif akan dites.

Kloter terakhir itu kita memang mendapatkan jatah dari hitungan kalkulasi untuk open seat.
Jadi open seat itu di total selama kloter 1 sampai kloter terakhir.
Kemudian akan ditambah sepis cadangan.
Sehingga kita usahakan secara maksimal bagaimana jamaah yang terdaftar keberangkatannya di tahun ini berangkat secara keseluruhan.
Sementara calon haji yang gagal berangkat.
Karena hamil bertambah 2 berasal dari Sumenep dan Pamekasan hingga totalnya menjadi 4 orang.
Salah satunya Mai.
Calon haji berusia 41 tahun yang diketahui hamil setelah dilakukan tes urin saat masuk asrama haji.
Usia kandungannya sudah masuk 5 minggu, sehingga tidak memenuhi persyaratan dari Kementerian Kesehatan.
Sesuai peraturan Kementerian Kesehatan.
Usia kandungan di bawah 14 minggu dan di atas 26 minggu.
Tidak diizinkan mengikuti ibadah haji.
Bersama sang suami, Mai pun menunda keberangkatan ibadah haji tahun depan.
Calon haji lain yang tertunda keberangkatan karena sakit ada 8 orang.
Di antaranya mengalami sakit TBC, hipertensi, dan paru-paru hingga butuh perawatan di rumah sakit.
Hingga Rabu, Asrama Haji Embarkasi Surabaya sudah memberangkatkan 26 kloter dari 28 kloter jamaah calon haji.
Tim Liputan CNN Indonesia.